Banjir bandang akibat meluapnya Sungai Landak di Kecamatan Bahorok, Langkat pada
Rabu dini hari, menyisakan material lumpur hingga batang pohon tumbang. Rabu siang, warga
Yang tinggal di sekitar aliran sungai mulai membersihkan dan memperbaiki rumah mereka.
Yang rusak akibat terhantam kayu dan lumpur yang terbawa arus. Tidak ada korban jiwa dalam.
Musibah ini. Namun sedikitnya 8 villa di Desa Timbang Lawan rusak. Sementara itu warga
Desa Timbang Jaya kehilangan belasan hewan ternak seperti kambing dan sapi yang tersapu arus. Selain
Itu satu jembatan gantung di objek wisata Selang Pangeran juga putus. Kondisi saat ini.
TKP banyak warga kita ke lokasi untuk membersihkan sisa-sisa puing bandang tersebut.
Melihat lokasi wisata mereka.
Dan warung villa yang ada di sekitaran objek wisata Landak River. Untuk saat ini yang ada.
Kerugian itu villa dan warung di sepanjang Landak River itu hanyut terbawa arus. Warga mengatakan ini
Adalah banjir terbesar yang pernah terjadi di daerah mereka dalam 20 tahun terakhir. Hujan
Deras pun memicu longsor yang menumbangkan banyak pohon. Ini apa ada terkait dengan pembalakan liar?
Di hutan atau gimana nih, Pak? Kalau di sini kalau kita lihat dari
Apanya mungkin tidak ada, karena di atas sana dia titik longsornya itu sangat banyak. Jadi penyebabnya?
Apa nih kayu-kayu ini bisa hanyut gini? Ya karena ini tadi pertahanan tanahnya itu dia tidak cukup.
Kuat untuk menahan debit air hujan yang begitu derasnya. Longsor Video amatir warga ini menunjukkan.
Kerusakan akibat banjir bandang di kawasan wisata Landak River.

Hingga Rabu sore, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten
Langkat masih melakukan pengecekan dan pendataan korban banjir. Irfan Purba, Langkat, Sumatera Utara.